Sementara di Probolinggo, sebuah mobil minibus menabrak truk yang sedang parkir di pinggir jalan.
Akibat kecelakaan itu, dua penumpang tewas, sedangkan dua lainnya mengalami luka-luka.
Mobil minibus ini bagian depannya hancur tak berbentuk setelah menabrak sebuah truk yang parkir di jalur Pantura Tongas Probolinggo Kamis pagi.
Dalam kecelakaan itu, dua dari empat orang penumpang minibus tewas seketika.
Sedangkan sang sopir bersama satu penumpang lainnya mengalami luka ringan.
Kecelakaan maut antara minibus dengan truk bermuatan kayu ini berawal saat minibus yang melaju kencang dari arah timur.
Hendak menyalip kendaraan yang berada di depannya dari lajur kiri.
Namun naas, sang sopir tidak melihat ada truk tengah parkir di lajur kiri.
Akibatnya, tabrakan pun tak terhindarkan.
Gelap, gelap saya dari arah Bali.
Arah timur berarti.
Timur mau pulang ke Surabaya.
Saya di belakang Cherry, setelah saya mendahului Cherry di sebelah kiri.
Saya nggak ngelihat ada truk parkir di situ dan tidak ada tanda-tanda.
Itu saya berusaha membanting ke kanan, tidak nutup.
Dari hasil olah TKP, diduga penyebab kecelakaan karena sopir minibus mengantuk.
Sementara akibat kecelakaan tersebut, jalur Pantura Probolinggo Pasuruan mengalami kemacetan panjang.